Sebuah minibus di Jombang terbakar hebat di Jalan Wahid Hasyim Selasa siang.
Beruntung 4 penumpang termasuk seorang bayi di dalamnya berhasil selamat.
Kebakaran diduga berasal dari korsleting listrik mesin mobil.
Minibus Tenawai warga Kesamben Jombang ini terbakar hebat di Jalan Wahid Hasyim Selasa siang.
Kebakaran bermula saat minibus melintas di Jalan Wahid Hashim usai mengantar penumpang dari rumah sakit.
Namun setiba di lokasi ada gangguan pada mesin dan muncul percikan api.
Sontak api tersebut langsung membakar seluruh bodi mobil hingga tak tersisa.
Beruntung empat penumpang berhasil selamat, termasuk seorang bayi.
Kobaran api akhirnya berhasil dipadamkan petugas PMK 30 menit kemudian.
Namun akibat peristiwa ini, Jalan Wahid Hasyim sempat macet total.
Konslet, Pak. Kan dari jok depan itu keluar asap. Lalu.
Saya lepas kakinya nggak nutut. Terus api bisa sampai membesar itu? Cepat, ke anu dashboard itu cepat sekali.
Kebakaran juga melanda sebuah kios tambal ban milik Umar Said, warga Bandung Rejosari, Kota Malang.
Dalam waktu singkat, api langsung meluluh lantakkan kios.
Kebakaran diduga akibat tumpahan bensin eceran yang kemudian disambar percikan api dari mesin tambal ban.
Dalam peristiwa ini, PMK Kota Malang menerjunkan 6 unit mobil damkar untuk proses pemadaman.
Meski tidak ada korban jiwa, namun sejumlah peralatan usaha dan dua buah sepeda motor hangus terbakar.